Tiga orang anggota sindikat penipuan dengan modus menggandakan uang di Tasikmalaya ditangkap polisi.
Sementara itu, aparat Polrestabes Bandung menangkap sindikat pemalsu puluhan STNK mobil.
Bersama informasi lain, berikut kilas kriminal selengkapnya.
SS alias Abah Entis, ED alias Abah Ulung, serta WW ditangkap anggota Reskrim Polres Singaparna, Tasikmalaya, Rabu siang.
Ketiga pria parubaya ini merupakan anggota sindikat penipuan dan penggelapan dengan modus ganda uang.
Tak tanggung-tanggung mereka menjanjikan uang 30 juta bisa digandakan menjadi 3 miliar dalam waktu 2 jam saja.
Selain mewajibkan korbannya menyetor uang, pelaku juga menggelar ritual khusus agar korban percaya.
Lucunya lagi, korban justru turut dilibatkan dalam ritual dengan tugas hanya menangis.
Meski tidak ingin menangis, korbannya diwajibkan mengeluarkan air mata selama 1 jam agar uang cair.
Namun bukannya uang yang didapat.
Setelah korban tertidur usai menangis, korban ditinggal dengan tumpukan kertas yang diakui sebagai uang.
Pelaku pun membawa lari uang untuk berfoya-foya.
Gara-gara memalsukan surat tanda nomor kendaraan atau STNK, HK ditangkap anggota Polrestabes Bandung Rabu siang.
Sebanyak 14 unit mobil berbagai merek disita petugas dari HK yang merupakan anggota sindikat pemalsu STNK tersebut.
Pengungkapan pemalsuan STNK ini berawal dari adanya informasi warga terkait banyaknya mobil di sebuah garasi di kawasan Cikancun, Kabupaten Bandung.
Petugas akhirnya memastikan 14 unit mobil yang sebelumnya merupakan gadai warga seharga 30 juta rupiah per unit tersebut.
HK dan empat rekannya mengubah STNK dan nomor polisi kendaraan itu.
STNK palsu buatan tersangka biasanya berwarna lebih pudar dibandingkan

Terbongkarnya kasus SIM palsu ini dari hasil penyelidikan.
Petugas yang mendapatkan informasi adanya jasa pembuatan SIM.
Saat digerebek petugas di sebuah kontrakan di Jalan Cihideng, Kota Tasikmalaya, pelaku tertangkap tangan sedang membuat settingan SIM palsu.
Kedua pelaku masing-masing bernama Dadang dan Teddy, warga Kecamatan Cipatujah, Kabupaten Tasikmalaya.
Selain membuat SIM palsu, juga membuat kartu keluarga palsu.
Meski SIM palsu yang mereka buat tergolong rapi dan hampir mirip dengan SIM asli.
Namun ada beberapa bagian yang membedakan, salah satunya hologram logo kepolisian yang ada di dalam SIM asli.
Tim Liputan Transmedia.